AS tak kuasa menahan tangis bahagia setelah bertemu dengan AM, 11 tahun, anak bungsunya.
AM adalah korban penculikan yang dilakukan tetangganya sendiri pada pertengahan April lalu.
Pertemuan itu terjadi di Mapolres Sukabumi Kota, Selasa dini hari.
Alhamdulillah. Heeh. Terima kasih untuk semua teman-teman wartawan ya yang sudah membantu menemukan anak saya beserta. Heeh. Heeh. Mhm. Bu, itu.
Ibu Kapolres beserta jajarannya.
Kabarnya katanya di mana, Bu?
Saya kurang tahu, belum jelas, belum ada keterangan.
Udah berapa lama sih, Bu, mengolah ini?
Korban mengaku selama 45 hari diculik, dibawa kabur untuk dijadikan pemulung.
Mereka juga hidup berpindah-pindah di sejumlah kota.
Polisi berhasil menemukan korban dan tersangka ketika sedang memungut sampah di kota Tangerang, Banten.
Ke Bogor awalnya, kemudian dari Bogor.
Mereka naik becak ya. Becak ini juga dimiliki.
Kemudian dari Bogor bergerak ke Tangerang.
Penculikan AM terjadi pada 11 April lalu. Ketika itu korban dibawa kabur oleh tersangka berinisial BM alias WY.
Setelah janjian bertemu di sebuah warnet.
Tersangka menjanjikan korban akan dijadikan pemain game profesional.
Tapi kenyataannya malah dimanfaatkan sebagai pemulung.
Ahmad Fikri Ferdinand, Sukabumi.